Saya teh datang kemari disuruh Juragan Mansur buat menyampaikan uang gaji kamu selama satu minggu.
Nah, ini uangnya. Terima kasih. Dan sekalian mau nanyain, kenapa kamu sudah 3 hari tidak
Masuk-masuk. Ada apa? Saya males, Nang. Jauh-jauh saya datang dari Purwokerto. Saya kan pingin
Maju. Saya tinggalkan tani. Malah. Ya, si Oking sudah bangun belum? Belum, bangunkan saja.
Oking. Iya, Pak. Bangun sholat subuh. Iya, Pak. Nanti terlambat kamu. Bapak tunggu ya di pancuran.
Biasakan wudhu sing bersih ya, King. Iya, Pak. Lawong kalau menghadap bapak gurumu saja kamu mesti bersih. Apalagi
Kalau harus menghadap Gusti Allah di dalam sholat. Iya, Pak. Lebih baik kita sholat jamaah ya, daripada sendiri-sendiri.
hai ya oh ya iya tunggu
Ada apa? Apa si Subur sudah bangun? Kedengeran suaranya. Coba dibangunkan supaya dia nggak terlambat kerja. Biasanya kan sesudah sholat subuh, dia mesti pergi ke kandang sapinya Pak Mansur.
Bosan seminggu ini ngadepin tai sapi terus-menerus. Loh. Kalau itu memang sudah pekerjaanmu, lantas kamu mau apa, Bur? Kamu
Begini. Kerjaan lain yang akan jadikan belum juga dapat. Aduh, Pur. Aku ini bukannya nggak mau cari.
Kamu kerja. Kamu sendiri kan mestinya maklum bahwa waktuku ini nggak banyak. Sebab aku kerja.
Dari pagi sampai sore. Lagi pula kan orang buta macam aku langkahnya lebih terbatas daripada orang.
Yang melek macam kamu. Lah kalau kamu sendiri mau dapat kerja yang lebih baik, kenapa nggak pergi?
Ke pasar. Siapa tahu di sana banyak pekerjaan. Jam 3 sore kamu kan sudah pulang, sementara
Aku jam 6 sore menjelang maghrib baru pulang. Enak saja ngandelin orang.
Heran. Orangku dari kecil sampai tua bangka begitu nggak pernah berubah.
Dasar susah ya rezekinya tetap susah. Oke, berangkat ke sekolah, Pak.
Ingetin, jangan jajan di jalan. Sebab banyak orang kena diare sekarang lantaran makanannya.
Kurang bersih. Beres, Pak. Salam sama mbokmu. Mari, Mbok. Hati-hati ya di jalan, King. Iya, Mbok.
Biasa-biasanya mah pagi-pagi.
Setelah sholat subuh sudah datang kan? Mungkin dia sakit. Hari-hari kemarin mah Jama sehat-sehat.
Saja kan? Kalau begitu, coba nanti sore kamu lihat dia di rumahnya. Sekalian kamu
Kasihkan upahnya untuk minggu yang lalu. Padahal kalau dipikir rumahnya kan tidak terlalu.
Jauh dengan sini. Pantas kalau keponakannya si Oking disuruh kemari ngabarkin ke kita. Apa sakit atau
Datang kemari disuruh Juragan Mansur buat menyampaikan uang gaji kamu selama 1 minggu.
Nah, ini uangnya. Terima kasih. Dan sekalian mau nanyain, kenapa kamu sudah 3 hari tidak masuk-masuk? Ada apa? Saya males.
Nang. Jauh-jauh saya datang dari Purwokerto. Saya kan pingin maju. Saya tinggalkan tani, malah dapat.
Pekerjaan yang cuci kandang sapi. Berarti kamu teh mau berhenti gitu? Sudah 3 hari saya tidak masuk. Berarti teh Nanang tahu.
Maksudnya? Begitu mah tidak boleh, Subur. Kasih tahu dulu sama Juragan Mansur kalau mau berhenti teh.
Tidak enak kan sama Pak Kades yang masukin Kang Subur sama Pak Mansur. Urusan Pak Kades kan urusan Kang.
Mangun. Betul, kakangmu yang meminta sama Pak Kades untuk kerja kamu. Tapi itu dilakukan kan semata-mata.
Buat kamu, apa salahnya kamu datang ke Pak Mansur baik-baik, bilang terima kasih atas gaji yang sudah
Kamu terima. Soal kerja apa tidaknya mah, dia juga tidak memaksa. Apa kehebatan kamu sampai
Dipaksa segala. Dia masukin kerja juga lantaran Pak Kades.
Wong sudah jelas pekerjaan yang diberikan oleh Pak Kades buat saya itu pekerjaan yang menurunkan.
Martabat saya. Kok malah saya harus mengucapkan terima kasih kepada Pak Kades? Apa bukannya kebalik?
Pak Kades yang harus minta maaf kepada saya. Merendahkan martabatmu bagaimana? Memangnya
Sekolah kamu itu apa? Insinyur? Dokter? Eluh, eluh.
Tidak tamat. Coba pikir, sudah 3 hari ini kamu tidak keluar rumah. Bangun tidur, kamu duduk, merokok, minum kopi, makan, tidur lagi. Tidak cari kerja seperti yang dianjurkan kakak kamu itu.
Kang Mangun kan enak aja, cuman menganjurkan saya harus datang ke pasar Cianjur cari kerja. Apa segampang itu?
Kalau Kang Subur tahu cari kerja itu susah, buat orang-orang sebodoh seperti kita ini, kenapa berhenti dari Pak Mansur?
Yang bodoh itu kamu, bukan saya. Biar saya SD tidak lulus, saya bisa baca, bisa nulis. Sudah saya bilang, saya tersinggung. Dikasih pekerjaan yang berurusan dengan
Sampaikan dengan Pak Mansur dan Pak Kades.
Begitu tuh orangnya, susah diatur, cepat tersinggung.

Selama bekerja di kandang sapi teh, saya yang lebih pengalaman daripada dia.
Tapi sama banyak mengalah.
Ai Pak Mahmud ka mana?
Aduh, Pak Mangun sudah 3 hari ini.
Setiap pulang kerja, pergi dulu ke tempat kawan-kawannya, nanyakan kerja untuk si Subur.
Kasihan ya kepada orang yang tidak melihat, dipaksa untuk berusaha.
Iya, Pugu si Subur mah santai saja.
Bangun tidur, duduk, minum kopi, ngerokok, tidur lagi, makan, begitu aja.
Kalau gitu, saya teh permisi dulu dah ya. Soalnya mau maghrib.
Aduh, mau ke mana? Dicoba dulu atuh ini.
Roti subuhna.
Aduh, bager pisan itu ya.
Roti subuh cenah nya.
Hipu ya, mentega, mentega.
Ya dibawa ku abdinya.
Oleh-oleh di eta.
Kandang sapi ya, rencangan.
Di luar masih hujan nih?
Bagaimana Pak Mangun, Rip?
Sudah berhasil dia menemukan ke mana saudaranya itu pergi?
Oking bilang belum ada kontak antar dua saudara itu, Pak.
Kasihan Pak Bangun ya.
Kedatangan saudaranya malah membuat dia jadi tidak bahagia.
Rasanya si Oki yang pernah cerita, Pak.
Pak Ucup pernah melihat Pak Subur menunggu angkot di Hanjawar.
Nunggu angkot. Apa itu angkot?
Angkutan kota, sejenis mikrolet atau oplet di Jakarta.
Lalu Pak Ucup menegur Subur nggak?
Sebelum sempat ditegur, Pak Subur telah masuk angkot, Pak.
Tapi Pak Ucup berjanji.
Akan menyelidikinya lebih lanjut sampai tuntas.
Hal seperti itulah yang sudah jarang berada di kota sebesar Jakarta.
Itu kepedulian yang lain kepada yang lainnya.
Seperti kepedulian Pak Ucup akan masalah.
Nah, sikap seperti inilah yang harus dijaga.
Dijaga kelestariannya, jangan sampai hilang.